Hadirin undangan yang berbahagia, dengan ditekannya tombol.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Kamis pagi meresmikan Maka telah diresmikannya pula JPO Gelora
Tiga jembatan penyeberangan orang di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Ketiga JPO tersebut adalah JPO Bundaran Senayan,
JPO Gelora Bung Karno, dan JPO Polda Metro Jaya.
Selain memperbaiki JPO,
Salah satu daya tarik dari jembatan tersebut adalah desainnya yang unik.
Dan itulah sebabnya mengapa unsur keindahan, unsur seni.
Dimasukkan dalam fungsi trotoar dan juga jembatan penyeberangan orang.
Nah, kita berharap ini menjadi babak baru di Jakarta.
Bahwa fasilitas yang kita bangun bukan saja secara fungsi.
Memenuhi kebutuhan bagi warga.
Tapi secara seni dia menghadirkan.
yang sangat menarik dan menarik untuk kita
Yang baru, yang berbeda, yang indah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.